Roman mana?
Kamu gak usah tanya dia lagi.
Dia sudah Papa usir.
Kok diusir?
Terus kamu mau papa ngapain?
Kamu mau papa jamu laki-laki yang sudah kurang ajar?
Yang membawa anak perempuan Papa pulang pagi-pagi dengan kondisi kayak begini?
Pak, aku sama Roman tuh bukannya sengaja mau pulang pagi.
Tapi aku sama dia itu.
Kamu nggak usah belain Roman terus.
Tiana, bawa masuk.
Nah, bantu ibu masukin Wulan.
Beraninya kamu bawa anak saya semalaman.
Kamu pulangkan Wulan dengan kondisi seperti itu?
Kurang ajar kamu.
Maaf Om, tapi semalam itu memang kondisinya nggak memungkinkan Om.
Saya ini sudah coba berbaik hati sama kamu.
Tapi kayaknya kamu tuh bukan anak yang seharusnya dikasih hati.
Pergi kamu dari sini.
Dan jangan pernah kamu deketin Wulan lagi.
Setiap ada kamu,
Wulan selalu dapat musibah.
Orang tua kamu itu dari Medan kan?
Kamu itu seharusnya mikir.
Bagaimana kalau kedua orang tua kamu itu tahu apa yang kamu lakukan di Jakarta ini?
Mereka pasti menyesal.
Ya sudah, pergi.
Kalau Om gak mau dengerin penjelasan dari saya.
Biar nanti Wulan yang kasih penjelasan ke Om.
Aku sudah membuat semua orang iri.
Karena aku terbang bersama bidadari.
Khayalku membumbung ke angkasa.
Menari melintasi cakrawala.
Seketika badai menghajar.
Meremukkan khayalku tanpa ampun.
Menghempas anganku bagai ampas.
Kini kau terdiam dalam perih.
Meratapi bidadari yang tak mampu kuraih.
Kamu makan dulu ya.
Kamu gak usah tanya dia lagi.
Dia sudah Papa usir.
Kok diusir?
Terus kamu mau papa ngapain?
Kamu mau Papa jamu laki-laki yang sudah kurang ajar?
Yang membawa anak perempuan Papa pulang pagi-pagi dengan kondisi kayak begini?
Aku sama Roman tuh bukannya sengaja mau pulang pagi.
Tapi aku sama dia itu.
Kamu nggak usah belain Roman terus.

Ya ampun, Wulan.
Kamu itu anak perempuan.
Kamu nggak malu?
Kamu dibawa sama laki-laki sampai pagi.
Kalau kamu itu sampai diapa-apain bagaimana?
Diapa-apain gimana sih, Pa?
Papa tuh mikir apa sih sebenarnya?
Papa jangan emosi dulu.
Papa denger dulu ya penjelasan.
Kamu habisin makanan dulu ya.
Kamu tuh masih lemes, ya.
Papa itu pasti salah paham.
Aku bener, Ma.
Aku tuh emang terjebak.
Aku gak bisa lewat karena ada pohon tumbang.
Mama percayakan sama aku.
Aku beneran.
aku beneran ma
Bohong.
Iya, Wulan, Mama percaya sama kamu.
Yaudah gini aja.
Kamu tenang aja ya.
Sekarang kamu habisin makanan kamu dulu.
Tunggu sebentar ya.
Ini nggak bisa dibiarkan.
Aku harus bertindak tegas.
Dan kamu benar, dia pergi dengan Roman.
Dia sekarang lagi istirahat.
Begini, sekarang Om minta sama kamu untuk tunggu Om di sana.
Di sekolah ya.
Om mau ke sekolah?
Om mau urus izin sakitnya Wulan sekaligus.
Om mau kasih laporan sama guru-guru di sana.
Soal kelakuannya Roman.
Kamu tunggu Om di sana ya.
Jadi saksi sekalian, kamu bisa kan?
Yaudah, aku tunggu di sekolah ya, Om.
Bisa gawat nih.
Apa kamu yakin mau ke sekolahnya Wulan untuk ngelaporin Roman?
Mas, kamu itu harus tenang dong.
Kamu itu harus kedengerin semua penjelasan dari Wulan.
Semua ini gak seperti
Apa yang ada di dalam pikiran kamu, Mas?
Wulan itu terjebak, nggak bisa pulang karena ada pohon tumbang.
Makanya dia telat pulang ke sini.
Terus kamu percaya begitu saja sama dia?
Wulan izin mau pergi belajar kelompok sama kamu.
Tapi ternyata apa?
Dia pergi sama Roman.
Bahkan tidak pulang semalaman.
Terus kamu masih percaya sama alasannya?
Bukannya kamu sendiri yang bilang sama aku.
Kalau kamu itu percaya banget sama Wulan.
Aku akan percaya.
Seandainya Wulan itu
Tidak kena pengaruh sama Roman.
Aku nggak mau berdebat sama kamu.
Apa yang sudah kita lihat itu lebih daripada cukup.
Jadi kamu gak usah belain Wulan.
Kamu tolong jadi mama yang tegas.
Ini demi masa depan Wulan.
Kenapa jadi kayak gini?
Kalau Wulan sudah selesai makan, bawa ke rumah sakit ya.
Minta surat sama dokter.
Buat cek lab dan urine.
Apa semua ini gak terlalu berlebihan?
Aku nggak mau ada hal-hal yang tidak aku inginkan.
Dilakukan sama Roman ke Wulan.
Kamu lakukan saja apa yang aku bilang.
Aku sudah lihat hasil lab itu.
Man.
Ada namanya.
Si Darren.
Sama satu lagi tuh, siapa?
Ah, satu lagi tuh.
Yang galak setengah mati.
Kau bawa si Wulan pergi.
Jadi kau betul sama si Wulan?
Tapi begini ceritanya.
Kemarin itu aku sama Wulan terjebak.
Di daerah Rawa Angke.
Jadi begitu motorku lewat.
Ya aku nggak bisa lewat lah.
Jadi aku harus tungguin orang dulu.
Dan ya, tahu sendirilah kau.
Daerah situ nggak ada jalan lain.
Itu bukan terjebak namanya.
Keuntungan buat kau.
Alalah, udah lah, Man.
Aku pinjem buku satu ya.
Itu bonus buat kau.
Samuel. Wahai malam, gelapmu sungguh kelam.
Hitam menyelimuti hatiku. Terus?